Karena diffuse axonal injury ini bisa pulih ketika oksigen bisa nyampe ke otak.
Dan tentu saya kira ini beda kasus, beda cerita. Begitulah Mbak Megi, ya.
Kecuali jika ditentukan lain seperti larangan berkemah.
Ibu Mas Dalina Pane, terima kasih sudah berbincang dengan kami malam hari ini.
Tas tersebut juga harus memenuhi standar desain khusus yang dapat digunakan kembali.
Park. Kita akan menghadirkan beberapa lulusan terbaik yang ada di training yang sudah dilakukan sekitar 6-7 bulan terakhir.
Antara alat bukti satu dengan alat bukti lain.
To do so, but actually building it themselves.
Makanya aku milih juga yang seenggaknya minimal 900 jutaan gitu.
Nah ini satu. Nah apalagi nanti payment systemnya sama sekarang sedang diusulkan.
Tapi kenaikannya masih di level 80-an persen.
That's what I would ask.
Untuk membatasi dan kemudian memberikan pertolongan secara maksimal.
Supaya elektrikalnya juga nggak tambah koslet.
Opening biasanya tuh 4 menit.
Pure dibuat dari campuran asparagus hijau dan bayam.
Sunan Kalijaga merupakan anggota Wali Songo yang menjadi saksi hidup lahirnya Kerajaan Demak.
Yaitu sebuah organisasi yang berupaya menciptakan lanskap yang sehat dan produktif.
Dan berjanji dengan sungguh-sungguh.
Ya, dalam kementerian-kementerian itu.
Range juga dari warna kulitnya juga.
lima belas tahun lebih dah ramenya begini dah rame ini udah segitu mah
Seperti Ibu Sri Mulyani itu meninggalkan kabinet, tentu ini adalah guncangan yang tidak kecil bagi pemerintahan Jokowi.
Yang berada di kawasan Ciateul, Kota Bandung.
Isu dan pertanyaan dengan sangat cerdas.
Dan yang tadi sore telah menyampaikan aspirasi kita.
Hanya saja PR-nya adalah ke depan kita tidak boleh hanya naik turun level saja.
dan sebetulnya beberapa produk kita itu juga sudah dari segi kualitas cukup baik
Kita cukup banyak terbantu karena pada saat ini kalau kita lihat sebenarnya proporsi delta di Indonesia.
Mengurangi risiko Alzheimer dan Parkinson.
Jadi kita bongkar aja yuk.
Johannes menambahkan, air es baik diminum oleh para atlet.
Buah yang telah direbus biasanya dikirim ke rumah-rumah warga.
Mulai dari menebar bibit, memberi pakan secara berkala, termasuk memastikan oksigen di dalam air tetap terjaga dengan bantuan mesin pompa air.
Membuat warga senang dan lebih hati-hati dalam memberikan makanan pada anaknya.
Makanan juga bisa difoto cantik-cantik.
Karena itu sudah sangat jelas.
Dan kadang-kadang masih ada komplain, misalnya mukanya kesemutan dan lain-lain.
Seperti penggunaan kualitas peralatannya yang sesuai dengan standar SNI.
Telah mengecam tindakan mereka disebut sebagai sekelompok kecil peserta anti Semit yang keji.
Salam sehat selalu dan selamat bertugas kembali, Pak.
Animals and birds, and then.
Enam responden yang tidak menjawab.
Tadi makannya enak banget gitu, langganan apa gimana, Bu?
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu untuk SBS Indonesian.
Jalur pengelolaan air limbah di Jakarta.
Akhirnya masyarakat kelas menengah, terutama anak-anak muda, menjadi tren dan menjadi gaya hidup.
Di Bali dengan teman-teman di Komisi 6.
Cuma kalau misalnya keberatan sampai nggak mau melakukan itu juga nggak juga sih.
Karena aset politik itu bisa dimulai dengan.
Namun sayang, baik dashcam, bodycam, maupun helmet cam belum terintegrasi dengan server.
Terdapat sekitar 18 jenis edible flower dengan warna warna yang indah.
Gen Z yang senior atau milenial junior.
Termasuk pasokan medis, makanan, dan tempat berlindung.
Dengan harga yang bervariatif, di sini juga tersedia pilihan kue sagu, kue semprit, kacang-kacangan, camilan lainnya, hingga permen dan coklat.
Because that puts a massive strain on the health.
Rabu kemarin, Organisasi Meteorologi Dunia WMO melaporkan.
Tapi ini bukan satu-satunya gitu ya.
UMKM ini makin cuan saat mulai diizinkan menggunakan faba.
Perlu reorientasi yang terus-menerus masif dilakukan karena peluang kita di ekonomi itu sebenarnya ada di selatan.
Karena warganya membuat kaligrafi seperti ini.
Atau masyarakat yang sedang melakukan endurance training atau latihan daya tahan.
Dan saya kira saya juga tidak perlu konsultasi dengan menterinya PKB.
Oh, di mangkoknya biar bening.
Perencanaan ya minimum kalau bisa 6 bulan, bahkan kalau satu tahun sebelumnya itu jauh lebih baik.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Gerakan terakhir disarankan bagi ibu hamil yang sudah mendekati waktu persalinan dan posisi kepala bayi sudah berada di bawah.
Untuk SBS Bahasa Indonesia.
Bule, Pale ada di situ semua. Jadi nggak enak kalau misalnya hanya beberapa aja.
Keputusan Presiden Republik Indonesia.
Kalau saya justru, saya ini kan berawal.
Aku juga udah sadar betul feature muka aku tuh nggak bisa juga kalau misalnya mau dipaksain masuk ke feature wajah orang Korea gitu.
Istilahnya itu, atau saya lagi doa.
Berikut ini rangkuman tentang hal tersebut yang disusun oleh Soito Maido.
Kasus di daerah itu atau positive rate-nya.
Dan angka ini merupakan yang tertinggi sejak April 2020.
Kita harapkan di awal bisa terkumpul sekitar 2 triliun rupiah.
Itu menggunakan wayang sebagai pentas seni dan dakwah.
Anjing yang pada saat dilakukan penangkapan itu 12 di antaranya sudah dalam keadaan mati.
Nah, itu akan sangat merepotkan sekali tentunya.
Walaupun termasuk juga halnya dengan new normal itu sendiri.
Itu yang kami terima, yang bisa kami temukan itu.
Saya kira memang perlu disegerakan gitu ya untuk jalan. Gitu ya.
Tapi tetap halal dan pastinya lezat.
Tidak berkelanjutan, masyarakat bisa diyakinkan bahwasannya.
Tapi kemudian sekarang sudah berusaha.
Kayak contohnya ada beberapa jas-jas yang satu style gitu, suit kayak gitu. Kalau nggak kepake.
Nah, ini disebabkan karena beberapa hal di antaranya.
Ini biasanya mendorong harga minyak bergerak naik lagi.
The real solution here.
Kita berikan kemoterapi pada tumor-tumor yang respon terhadap kemoterapi.
Jangan sampai dia terpapar dengan COVID itu gitu, Pak.
If you look at it over the decades, in the 1960s, for example, when we had very strong growth.
Nah, beli bahan baku benang, beli bahan kain, kain beli jadi benang, benang beli bahan baku serat.
Itu juga fungsinya adalah meregangkan otot dan mengembalikan otot itu ke semula gitu.
Dan perlahan satu bagian jaring yang berada di tepian kami buka.
Kemudian dari inspektoratnya dari Jamdatun.
Di Bogor, Jawa Barat, puluhan orang tua murid menggeruduk SMA Negeri 1.
Sebenarnya ini kan paralel ya, dan mereka sudah menyampaikan statement yang bisa menerima.
Untuk menjaga kelestarian alam yang ada di Tanah.
Untuk lebih mengenal sejarah perkembangan Islam di Tanah Priangan.
Sementara untuk hepatitis menurut tentunya kondisi yang ada saat ini.
Konsep Kampung Kaligrafi awalnya dibuat untuk mengikuti Lomba Kampung Keluarga Berencana yang digagas BKKBN akhir tahun 2020.
Daripada kita ngurangi rasa sama porsi.
Tapi buat saya, sama-sama susah.
Saat ini peralatan makan, pengaduk, dan sedotan plastik.
Dan untuk luar kota aja dan luar pulau aja kita udah pengiriman sih.
Kemudian dari sisi emisi ada beberapa faktor yang menjadi lebih baik.
Ada Menteri Perdagangan juga begitu, lebih sibuk untuk melakukan kampanye.
Ia telah berbicara dengan Presiden Mesir untuk memastikan bantuan menjangkau mereka yang membutuhkan.
Ya, Pak Benny, saya tertarik dengan kesenjangan dalam masyarakat di Yogyakarta.
Bahkan harga mie kering produksi rumahan juga sudah terlanjur naik lebih dulu pada awal pekan ini.
Jadi ini saya kesampingkan beberapa hal yang memang terjadi perbedaan.
Ini dilakukan hingga Selasa 5 Desember.
Fitur pertama yang menjadi acuan adalah fasilitas.
Tetapi DPR tidak melakukan fungsi apa pun gitu loh.
Karena biaya yang dibiayarkan itu sudah tertera di dalam invoice begitu.
Helmet cam, 10 body cam, serta kamera drone yang digunakan secara situasional.
Mereka mengatakan bahwa inilah momen-momen paling indah yang pernah mereka rasakan ketika di Qatar.
Yang bertugas memantau keberadaan jentik nyamuk.
Kalau Tiffany udah dari kapan ngikutin tren kecantikan ala Korea Selatan?
Sementara pada trimester kedua hingga jelang persalinan, ketika rahim mulai membesar,
Nah, di sana itu jadi karena mereka sudah sadar bahwa global phenomenon nih kan.
Tapi dari penelitian ternyata konsumsi air suhu ruangan itu kita lebih banyak minumnya.
Nah, namun kebijakan yang disampaikan oleh Pak Presiden ini kan semuanya kan buka nih layanan ini gitu.
Melalui jaksa penuntut umum untuk menghadirkan saksi bernama Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, Ricky Rizal Wibowo, dan Kuat Maruf.
Menjadi salah satu lokasi yang erat.
Yang memang pasar secara umum itu memang cerukannya sangat besar.
Dengan seiringnya waktu ya gejalanya makin membaik ya.
Kalau Mas Yuda sarapan pagi mau apa di Kadipiro kan ada soto yang menghadap ke selatan yang
Uang digital itu sebuah keniscayaan, Pak?
Baik, berarti sudah mulai menurun karena ada upaya sosialisasi, ada upaya juga terkait peningkatan fasilitas yang ada, Pak.
150 kilo. Wow.
Kita sebagai traveler ya, pergi ke daerah itu apa yang perlu kita persiapkan?
Atau orang sekitar mereka yang tak terpakai lagi menjadi sebuah keuntungan yang besar.
Nah, kalau Tiffany kan sering manggung.
Itu Ibu sedang berkegiatan apa?
Berkat bimbingan seorang psikologis.
Kalau sampai masih ada yang meragukan.
Lanjut, setiap mangkuk sop janda yang disajikan akan ditaburi daun bawang yang melimpah.
Kebatinannya, alam pikirnya, alam.
Sehingga membutuhkan perawatan ICU.
Bagi jutaan warga Australia berpenghasilan rendah.
Ya, kalau rekomendasi kita itu kan ada 14 rekomendasi ya hasil pengawasan.
Salah satu restoran di kawasan SCBD Jakarta Selatan menggunakan edible flower pada beberapa
Ada yang benar-benar putih sampai yang sawo matang dan juga gelap.
Termasuk kondisi fundamental dari perekonomian di masing-masing negara.
Memang mendukung penggunaan kendaraan listrik baik untuk masyarakat maupun institusi negara.
Kalau misalkan mereka tidak punya aparat kan bisa bekerjasama dengan aparat penegak hukum.
And it is much easier to
Satu porsi sop janda dibanderol dengan harga Rp55.000. Kalau nasi, Rp5.000 bisa sepuasnya.
Termasuk menambah jumlah Menko, Bang Habib?
Getahnya ini bisa badan kita gatal dia.
Saya nggak perlu ada persiapan, nggak perlu ada apa, ya udah join aja jadi speaker.
Tadi pagi dalam rapat dengan kementerian juga disebutkan.
Tak hanya mereka yang memiliki riwayat penyakit khusus, namun juga yang sedang menjalani program kesehatan tertentu.
Yang kedua, kami juga sudah dalam kesempatan ini kami sampaikan.
Ekspor juga akan turun minus 0,14% gitu.
Suhu di Jawa Timur pada masa hari tanpa bayangan berkisar 35 hingga 37 derajat Celcius.
Bapak Erlangga Hartarto sudah menjelaskan dan membuat masyarakat mungkin supaya lebih tenang ya Pak ya.
Mengadu nasib di ibu kota untuk membuka bisnis warteg.
Dengan 75, rata-ratanya begitu.
Terus aku pernah juga filler bawah mata di sana.
Paripurna di masa dan kurun waktunya.
Kepala Bapeda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mari hidup sehat dengan kopi.
Jadi biar proses itu berjalan.
Untuk mengatakan apa yang sebenarnya.
Jadi persentase angka gejala ringannya lebih tinggi memang.
Tapi yang paling penting infrastruktur harus kita mulai terlebih dahulu.
Tapi bukan ranah saya untuk menjawab.
Polrestabes Semarang, saat ini sudah ditetapkan 5 orang tersangka dalam kasus ini.
Kemarin saja kami mendapatkan informasi bahwa 7 WNI kami memang sudah mengonfirmasi untuk keluar jalur Gaza.
Namun, tetap harus diingat, dalam menjalani pekerjaan ini,
Nah, bagi rumah-rumah yang dari hasil pendataan itu dari 10 poin.
Aku tuh preloved-nya nggak menyebutkan itu punyaku. Jadi udah preloved aja biasa gitu ke.
Akan membantu Anda memanfaatkan taman setempat sebaik-baiknya.
Cobek dijual mulai Rp30.000 untuk yang berukuran paling kecil atau berdiameter sekitar 20 cm hingga Rp600.000.
Undang-undangan. Dengan seluruh-seluruhnya.
Dengan kondisi yang ada, Intan memutuskan bertahan. Jadi di sini mau bilangin Alif.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Uniknya, kayu yang diberikan Sunan Kalijaga hanya 11 meter.
Sebab jalan akan menjadi sangat licin.
Pertama yang harus Anda lakukan saat Anda hendak merencanakan liburan adalah menentukan destinasi.
Untungnya cuaca hanya berawan.
Kalau kita minum air dingin, biasanya sampai di dalam lambung itu air sudah mencapai suhu tubuh 37 derajat Celcius ya.
Dari sebelumnya 3,8, tapi ini sesuai ekspektasi pasar.
Yang masuk udah pasti legal karena kan ada larangannya.
Gubernur BI Perry Warjiyo mengatakan kenaikan suku bunga ini merupakan langkah
Mulai di dalam toilet, ruang cuci tangan, cermin, hingga ruang shower.
Ini menggambarkan statik yang saling berhadapan.
Dalam memilah-milah namanya tren kecantikan.
Ya, sampai saat ini nggak ada yang bisa memprediksi sih siapa yang akan mengalami long COVID, mana yang enggak.
Oke, tapi kalau misalnya tidak seperti itu, apakah menurut relawan Projo masih diperlukan?
Kemudian pemerintah juga dengan Amerika Serikat sedang berbicara mengenai Indo-Pacific Economic Framework.
Jadi kita berbicaranya jangan berbicara sempit hanya APBN terus itu enggak.
Itu 22 jumlah menterinya.
Keaslian dari bangunan masjid ini tetap dijaga hingga kini.
Karena urbanisasi terus terjadi.
Kini memiliki untung yang sangat menjanjikan.
Untuk melihat, menyelidiki bila mana ada dugaan-dugaan di mana kekuasaan itu dijalankan secara tidak tepat gitu loh.
Itu juga harus diselesaikan.
Weather by taking time to prepare.
Kepala keluarga ini harus kehilangan tempat.
Orang tua tak perlu khawatir sang buah hati jajan.
Kebijakan ini kita paksakan sementara sekolah tidak siap, kemudian anak-anak tidak siap, keluarga tidak siap.
Kita masaknya ya, terus juga dari air ya, airnya harus bersih.
Fikri mungkin bisa memberikan gambaran kepada masyarakat Indonesia mengenai akses.
Bahkan kebakaran lahan yang terjadi tersebar di 47 titik.
Nah, beberapa perlakuan yang kita lakukan, artinya dinas dan apa namanya instansi terkait lainnya.
Pertama, sebelum barang itu masuk, tentunya Bea Cukai ini perlu lagi meningkatkan lebih gencar lagi mengenai upaya penindakan pada wilayah-wilayah khususnya Timur Sumatera, Batam, dan Kepulauan Riau.
Ada ruangan lagi yang lebih sempit, ada dua kubur di dalam.
Untuk menegakkan keadilan tadi itu.
Ya, bahwa ini adalah Mas Khairul Umam bukan Kunto Adi.
Ketika itu sudah jelas, maka akan kami sikapi secara hukum.
Kemudian dari situ muncullah infeksi COVID-nya gitu ya.
Yang berdekatan dengan sejumlah gedung perkantoran.
Harus selalu memperhatikan aktivitas janin.
Imajinasi tersendiri karena banyak.
Dalam sebuah jurnal Nature Human Behavior.
Menyirami tubuh si pelaku.
Parkirnya ada di mana, itu masih kami dalami.
Terima kasih Deputi Bidang Usaha Kecil dan Menengah Kementerian Koperasi dan UKM.
Selalu misalnya saya bilang, misalnya dari badan yang tidak terpapar matahari.
Kemudian dikemas hingga dapat disimpan dalam suhu ruang atau satu tahun lamanya.
Sudah terbangun terbentang jalan sepanjang 116 kilo di jalur lintas selatan selatan.
Ya, bulan Ramadan adalah bulan yang penuh berkah, termasuk juga membawa berkah bagi sejumlah pengusaha produk busana muslim.
Praktis dan tidak membutuhkan waktu lama.
Kalau menurut saya memang tax amnesty itu dibutuhkan ketika memang sudah sekian lama, waktu cukup panjang.
Dan ketika semua itu euforia mudik, maka belanjanya juga euforia.
Untuk mempermudah perencanaan bagi para calon pengantin.
Kalau sampai mundur, pukulan yang sangat dahsyat ya bagi Kementerian Keuangan.
Serta wadah plastik untuk dibawa pulang.
Menurutnya sudah ada dua kali kecelakaan.
Jenis kanker ini terjadi pada permukaan sel yang melapisi indung telur bagian luar dan biasanya menyerang perempuan usia lanjut antara 50 hingga 70.
Bila tidak diterapi dengan imunoglobulin, 25% anak dengan penyakit Kawasaki akan mengalami komplikasi pembengkakan jantung.
Faktor usia juga di sini. Fitur selanjutnya yang menjadi pertimbangan adalah prestasi sekolah.
Oke, artinya jika alat bukti.
Kita bekerja sama dengan Djarum Foundation.
Itu kan resiko nanti ada trombosis, kemudian bisa serangan jantung di kemudian harinya.
Dan kita pikir bahwa masyarakat Indonesia masih cukup optimis ya.
Demak juga menjadi tempat berdirinya salah satu masjid tertua di Indonesia.
satu ratus sembilan belas miliar keuntungan yang diterima irwan hermawan
Nah, Tiffany kan sering manggung, nyanyi lagu Korea.
Dengan akses informan, bisa juga dari kita menyusupkan agent ke dalam perusahaan tersebut.
Dan satu hal lagi yang paling penting, audio itu adalah dia bisa multitasking.
Instead of menjadikan dia beauty standard yang membuat aku jadi benci diriku sendiri.
Itu tentunya tidak tepat sama sekali gitu.
Bagi seorang lajang yang memiliki anak.
Nah, ini yang kemudian menjadi kewaspadaan untuk terus kita cari penyebabnya, faktor resiko, serta pola penularannya.
Sabri bisa menjual paving faba ini dengan harga yang lebih terjangkau.
Kemudian memang pertumbuhan negara-negara di Amerika.
The problem with vaccination is you could.
Padahal pakai sarung tangan yang tebel gini.
Dan juga Ganjar Pranowo 20.
Mungkin kita harus lebih perbanyak untuk protokol kesehatannya juga tetap dijaga ya.
Apa namanya, daging non peternakan.
Tolong segera tindak lanjuti ini.
Yang merupakan tahun Saka Jawa atau sekitar tahun 1592 Masehi.
Kalau bahasa di netizen tukang sapunya Mas.
Waktu dipotong video 400 juta.
Kan Ibu pada saat gempa bumi terjadi,
Mas Gibran sudah bukan kader internal.
Penyidikan kasus ini berangkat dari kerjasama antara Polrestabes Semarang.
Kayak seru aja.
Memang bukanlah hal baru.
Sebuah siraman berkah untuk.
Selamat pagi menuju siang Pak Jasra. Apa kabar Pak?
Jadi walaupun dia udah punya apartemen, pasti dia akan mencari pada akhirnya rumah.
Pada saat ini LPI telah dan terus melakukan penelitian terhadap kredit-kredit bermasalah.
Hati orang tua mana yang tidak hancur mendengar kejadian di Jakarta Selatan awal Desember ini?
Dan yang kiranya bisa membahayakan itu diingatkan.
Selain itu ada juga ruang laboratorium.
Dan yang terpenting lagi adalah pemerintah harus mampu mengantisipasi jika terjadi serangan Delta.
Produk kosmetik, bahkan skincare atau maksudnya produk yang kita kategorinya obat yang untuk perawatan seperti yang sekarang lagi tren misalnya salmon DNA dan lain-lain.
Terima kasih Mbak Maggie, selamat pagi.
Mulai dari minum kopi di warung kopi tradisional.
Tanyakan kepada otoritas terkait.
Jangan lengah terhadap protokol kesehatan.
Siapa pun yang terasosiasi dengan dia juga.
Oktober akan terjadi di Surabaya dan sekitarnya.
Atau kita kenal dengan plasenta previa, yaitu contoh kasus-kasus yang mungkin kita tidak anjurkan untuk aktivitas fisik terlalu berlebihan.
Nah, artinya apa yang harus diperhatikan dari Clubhouse ini atau konten-kontennya supaya menarik?
Padahal industri dalam negeri tidak memproduksi itu.
Ini menunjukkan kesenjangan antara si kaya dan miskin di Yogyakarta itu.
Di Jakarta ada penyedia layanan jasa detektif milik Miss Angel.
Tetapi ya tentunya kita mengapresiasi komitmen dari Bulog ataupun Bapanas yang hampir setiap hari kita berkoordinasi.
Tidak ada luka akibat kekerasan begitu.
Sedangkan orang beli nasi itu satu porsinya masih mau 5.000.
Karena orang Korea sendiri juga ada yang tipenya berminyak, ada yang tipenya kering.
Dan tentunya perusahaan jasa titipan sudah memahami aturan terkait dengan bea masuk ya.
Menu rumahan di warteg jadi andalan banyak orang.
Kecamatan Besuk, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Tetapi kalau Ramadan terutama adalah karena Ramadan sales.
Pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman tentang.
Sehingga ini yang memasukkan kepada 7 negara G7.
Maka dia bisa menjadi pengungkit ekonomi UKM di sekitar.
Dan itu nampaknya aku satu bulan kenanya.
Ini kan kayak Mas Gibran anak presiden gitu.
Tapi kalau ditanya hubungan dengan Pak Jokowi, saya pribadi berpendapat.
Jadi saya rasa kalau ada penegakan hukum yang cukup keras seperti yang digariskan pada undang-undang.
Untuk mengungkap kasus ini yang sebenar benarnya secara transparan.
Balong ini merupakan saksi penyebaran Islam di Kabupaten Kuningan.
Nah, biasanya aku tanya kayak materialnya tuh apa, ya semakin bagus developernya tuh.
Di sinilah perlunya dukungan alat bukti alat bukti yang lain.